Ngapain lu situ? Ulu iya.
Be, saya juga mau atuh punya.
Gua mana tahu.
Kalau lo berdua kepengen buku kayak
Mungkin yang jual masih di sini, belum jauh.
Erot, dulu ngapa?
Gue masih capek.
Lagian gue lagi ngapalin nih doa enteng jodoh.
Biar gua sama si Mae cepet jadian.
Mau beli bubur kacang hijau ya, Mbak?
Bukan, Mbak Surti.
Suruh emak mau kasih tahu.
Kalau Mbak Surti bisa bantuin mak kerja bikin kue.
Aduh, makasih ya Mbak Tati.
Oh, kata emak kalau bisa sih hari ini.
Ntar abis selesai masak, Surti ke rumah emak ya, Mbak.
Ya udah kalau gitu saya pulang dulu ya, Mas Surti.
Temen-temen gue sesama orang Semarang ngajakin buka bersama.
Emangnya di mana, Pur?
Bener kata ojak, Pur.
Mendingan kamu berangkat.
Sekalian temu kangen sama teman lama.
Bener kata Bang Ojak tuh, Mas Pur.
Silaturahmi itu menambah rezeki.
Ini orangnya, Mas Pur.
Lu tahu nggak tempat yang enak buat buka puasa sama Tini?
Lo tanya aja no sama Indro.
Saya belum pernah buka bareng berdua istri saya, Man.
Jadi maaf, saya nggak tahu.
Gue sebenarnya males, Jack.
Buka bersama bareng sama temen temen gue.
Kagak apa-apa, Pur.
Udah lu datang aja.
Siapa tahu aja lu dapat lowongan kerjaan.
Bener juga kata Ojak.
Bener tuh, Mas Pur.
Siapa tahu Mas Pur ketemu jodoh di sana.
Yang mau buka bareng itu cowok semua.
Gitu aja aku ngambek.
gue mau ke wc
Mau ke
Di mall ada barang-barang pecah belah, Pak, lagi sale.
Ibu mau ganti piring, mau ganti gelas, mau beli toples kue buat Lebaran, Pak.
Maksudnya ibu butuh uang gitu.
Lah iya toh yo Pak.
Ih.

hah lima ratus ribu
Insya Allah datang.
Kabeh kan semua.
Pur, lu lihat si Udin kagak?
Ke mana ya si Udin?
Waduh, maafnya saya nggak tahu.
Gua barusan ngomong sendiri.
Kagak usah lu jawab.
Mana tuh be ah?
Tahu cepet amat hilang tuh tukang buku.
Dik, bentar gue mau nanya.
Pak Haji lihat tukang jualan buku gendongan nggak?
Yaudah, masuk aja yuk.
Keluarga di kampung sehat, Sur?
Cuma bapak aja yang lagi sakit.
Kemarin kan Surti pulang lama di kampung juga.
Gara-gara nungguin bapak sakit, Mak.
Terus sekarang yang jagain bapaknya Mbak Surti siapa?
Bentar ya, Mbak.
Surti angkat telepon dulu.
Mama lagi di rumah maknya Mbak Tati, Pak.
Disuruh bantuin bikin kue.
Ya udah, Papa ke sini aja ya.
Surti lupa lagi, Mak.
Dicariin siapa, Pak Haji?
Tiga orang aki-aki seumuran gua.
Mereka di mana, Pak Haji?
Waalaikumsalam. Bang Tajudin.
Mau ketemu sama Mbak Surti ya?
Bentar ya, Tati panggilin dulu Mas Surtinya.
Kenapa toh, Pak?
Mama minta kerjaan sama emak.
Orang emak kok yang minta dibantu-bantu bikin kue buat Lebaran.
Kalau rezeki nggak ke mana ya, Mah?
Dagangan papa lagi sepi, mama dapat kerjaan.
Udah mah, Papa pulang dulu ya.
Loh, Papa kan ke sini mau ngambil kunci rumah.
Lele be, kenapa tuh Babe teh nggak minta nomor HP-nya?
Yang jualan buku itu.
Edi, gua mana tahu kalau lo berdua mau beli buku itu juga.
Udah, jangan ribut.
Kagak jadi, kagak apa-apa.
Lu ke mana aja sih gua nyariin lu?
Tadi ada Pak Haji yang pakai kumis bilang ke saya.
Babe bertiga nyariin saya.
Ele ele be tuh Pak Haji Sodik mah orangnya baik.
Babehnya aja suudon.
Ngapain lu situ?
nggak ada apa apa
kamu mau bekerja